Sudah bukan zamannya lagi.
Seorang yang menderita goncangan atau kelainan jiwa seperti dia.
Tidak bisa disembuhkan dengan cara begitu.
Tapi kesulitan yang utama bagi saya sebagai kepala desa.
Yalah, di satu pihak saya harus memikirkan masa depan seorang muda. Di sini kakakmu.
Jangan sampai dia itu terus-menerus dipasung.
Dia satu-satunya anak lelaki harapan keluarga.
Yang kami harapkan bisa menggantikan tugas-tugas Bapak.
Yang mulai tua dan sakit-sakitan belakangan ini, Pak Kades.
Tapi seperti yang saya katakan tadi,
Saya menghadapi dua pertimbangan yang sama-sama penting.
Coba, kalau kita lepaskan Jajang dari Pasungan.
Apa ada jaminan dia tidak akan membahayakan untuk lingkungan?
Kan bisa membahayakan untuk keluargamu, Yun, dan tetangga-tetangga.
Itulah memang kesulitannya, Pak Kades.
Karena dia pernah kalap dan menghancurkan barang-barang di rumah kami.
Sekarang tidak ada seorang pun yang berani mengambil resiko melepaskan dia.
Padahal saya takut kalau dalam beberapa hari lagi dia tidak ditolong.
Mungkin Kang Jajang akan mati kehabisan tenaga.
Itulah kenyataannya, Yun.
Desa kita ini Cikoneng.
Di sini kita belum siap untuk menghadapi kasus penyakit yang diderita oleh.
Tidak mengetahui bagaimana menanggulanginya.
Tapi kan ada Pak Pur. Saya ingin berkonsultasi dengan dia.
Siapa tahu pengalaman, pengetahuan dia yang luas itu bisa menolong kakakmu.
Bagaimanapun, saya kira cuma kepada Bapak saya bisa mengadukan hal ini.
Bapak saya sendiri kelihatannya sudah pasrah kepada
Sedangkan Kang Jajang keadaannya bertambah lemah setiap hari, Pak Kades.
Sudah, Yun.
Akan Bapak perhatikan ya.
Mudah-mudahan saja kita berdua bisa menemukan jalan keluar untuk menolong kakakmu itu.
Terima kasih, Pak.
Jadi sampai hari ini tidak seorang pun tahu penyebab utama.
Kenapa si Jajang jadi terganggu jiwanya itu?
Barangkali kamu dengar-dengar tentang ini.
Saya kurang tahu, Pak.
Tapi yang pasti.
Kang Jajang tidak lulus dalam ujian SMA-nya, Pak.
Ada dua orang yang tidak lulus bersama dia.
Apakah ini penyebabnya, Pak Kades?
Mungkin ya, Pak.
Semua orang mengira bahwa ini sebabnya.
Tapi saya dengar sendiri langsung dari Yuyun.
Bahwa sebulan sebelum pengumuman ujian.
Yang mengatakan bahwa dia itu tidak lulus.
Normal-normal saja.
Ya, kalau begitu.
Tentu ada hal lain sesudahnya.
Ini yang harus kita temukan.
Ya, mengajak dia bicara.
Aduh, Jajang kan sudah lama tidak mau bicara dengan siapa pun, Pak.
Makan, minum pun sama sekali tidak mau.
Ya, kalau begitu cepat kita ke sana sebelum hari sore.
Kamu tunggu di rumah ya. Ya, Pak. Kita ke mana dong, Pak? Kita ke puskesmas menemui dokter.
Hasan. Semoga dia masih ada di sana. Kok Dokter Hasan? Dia kan dokter umum, bukan.
Jiwa. Nah, justru seperti hal ini kita butuhkan dokter seperti dia. Ayo, Pak. Mari. Keadaan.
Sudah sangat kritis sekali, Pak. Dia kehabisan tenaga. Karena dia tidak mau makan sama sekali, dokter. Dalam keadaan seperti dia,
Persis, Pak. Dan jelas hal itu tidak bisa kita lakukan.
Di sini. Pak Kades. Bagaimana, Dok? Tolong, Pak, segera panggilkan.
Ambulan dari Puskesmas Cimacan, Pak, supaya segera datang kemari.
Iya, Pak. Masalahnya dia akan lebih parah kalau kita.
Kita tidak segera bertindak, Pak. Baiklah. Pak Ridwan. Iya, Pak. Tolong segera dibukakan.
Pasungannya. Biar Dokter Hasan memeriksa.